Kita ke informasi selanjutnya.
Sebanyak 14 pasien COVID-19 meninggal dunia di Rumah Sakit Pusat Infeksi RSPI Sulianti Saroso.
Angka tersebut ditemukan dari 23 Desember 2020.
Atau seminggu setelah konfirmasi kasus Omikron pertama di Indonesia.
Hingga Kamis 17 Februari 2022.
Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso, Muhammad Syahril pada Kamis menjelaskan.
Seminggu setelah kasus pertama Omikron terkonfirmasi di Indonesia.
Pihaknya mencatat 318 pasien COVID-19 telah mendapatkan perawatan di rumah sakit yang dipimpinnya.
Pasien sudah diperbolehkan pulang dengan 198 pasien terkonfirmasi Omikron.
Pada 17 Februari pihaknya masih merawat 41 pasien di berbagai ruang perawatan.
Untuk keterisian ruang perawatan atau bed occupancy rate pasien COVID-19.
Sejak awal tahun 2022 hingga 17 Februari, tercatat rata-rata sebesar 22.
dua puluh delapan dua puluh delapan persen dari satu ratus empat puluh empat tempat tidur
Diketahui penambahan kasus baru COVID-19 mencatatkan rekor baru.
Sebanyak 57.049 kasus pada Selasa lalu.
Kementerian Kesehatan menyebut keterisian ruang perawatan atau bed occupancy rate nasional.
Pasien COVID-19 mencapai 33%.
Ada 14 orang yang meninggal dari sejumlah pasien itu.
Jadi kalau kita persentase 3,8%.
Jauh lebih kecil dari yang lalu ya.
Kayak yang lalu itu bisa sampai 14-15% dari jumlah pasien kematiannya.
Cukup tinggi pada saat itu Delta.
Dan alhamdulillah dengan seleksi ini bagus.
Jadi isolasi-isolasi mandiri masyarakat sudah banyak yang tahu.
Ya, nggak usahlah buru-buru ke rumah sakit. Ya.
Kemudian kita ada isolasi terpusat sehingga bisa dimanfaatkan.